Dewan Pengawas terdiri dari satu ketua dan empat anggota.
Berdasarkan pasal 37B, Dewan Pengawas memiliki 6 tugas.
Yaitu mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang KPK.
Memberikan izin atau tidak memberikan izin terhadap penyadapan.
Penggeledahan, dan atau penyitaan.
Menyusun dan menetapkan kode etik pimpinan dan pegawai KPK.
Menerima dan menindaklanjuti laporan dari masyarakat.
Terkait adanya pelanggaran kode etik oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Atau pelanggaran ketentuan dalam undang-undang.
Menyelenggarakan sidang untuk memeriksa adanya pelanggaran kode etik.
Oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Serta melakukan evaluasi kinerja pimpinan dan pegawai KPK.
Secara berkala atau satu kali dalam setahun.